Jelang perhelatan MotoGP Mandalika yang akan digelar tanggal 18 hingga 20 Maret 2022 mendatang,
Tarif hotel dan penginapan di Lombok, Nusa Tenggara Barat merangkak naik.
Untuk mengantisipasi hal itu,
Pemerintah Provinsi NTB resmi mengeluarkan Peraturan Gubernur NTB Nomor 9 Tahun 2022.
Tentang penyelenggaraan usaha jasa akomodasi untuk mengatur dan menetapkan batas atas tarif hotel.
Maupun penginapan jelang gelaran MotoGP Mandalika.
Dalam peraturan gubernur tersebut, tarif hotel diatur dalam tiga zona.
Untuk zona yang dekat dengan sirkuit diperbolehkan naik 3 kali lipat.
Untuk hotel di zona kawasan Mandalika boleh naik dua kali lipat.
Sedangkan untuk zona yang jauh dari sirkuit seperti di Kota Mataram,
Senggigi, dan 3 Gili di Lombok Utara diperbolehkan naik satu kali lipat.
Asosiasi Hotel Mandalika ya.
Ini menanggapi bahwa sebenarnya tidak ada masalah ya buat kami.
Dan ini adalah pergub yang mungkin pertama pengaturan yang ada di Indonesia.
Bahkan ada di dunia.
Di Kabupaten Lombok Timur,
Sebanyak 900 kamar hotel atau sekitar 95% sudah dipesan oleh calon penonton.
MotoGP Mandalika.
Menurut Ketua Badan Promosi Pariwisata Daerah Lombok Timur Nur Sandi,
Sejumlah band musik seperti God Bless, Jamrud, Shaggydog, dan Padi.
Telah mengonfirmasi untuk menginap di sejumlah hotel yang berada di Desa Wisata Tetebatu.
Yang pernah masuk nominasi desa wisata terindah di dunia.